Kami baru saja mendapatkan informasi gempa magnitudo 7,5 terjadi di 112 km barat laut Larantuka, Nusa Tenggara Timur.
Gempa kedalaman 12 km di bawah laut.
BMKG memberikan peringatan tsunami untuk wilayah Maluku, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, hingga Sulawesi Selatan.
Dan kita tersambung dengan Kepala Pusat Gempa dan Tsunami dari BMKG, Bambang Setio Prayitno.
Selamat siang, Pak.
Ya, Pak Bambang, ini jam berapa gempa terdeteksi oleh BMKG, Pak?
Ya, jadi kami sampaikan pada tanggal 14 Desember 2021 ini.
Gempa dirasakan cukup kuat ya dengan informasi awal.
Dengan kekuatan 7.
7,5, bangun magnitude 7,5.
Nah, berdasarkan hasil pemodelan bahwa gempa ini berpotensi menimbulkan tsunami.
Dan umumnya memang di wilayah Flores Timur bagian utara itu waspada.
Pulau Sika waspada, Sika bagian utara waspada, Pulau Lembata juga.
Dari hasil pemodelan adalah waspada.
Diharapkan masyarakat untuk sementara ini.
Untuk menghindari daerah-daerah pantai.

Kami menunggu terus memonitoring hasil pemantauan muka air laut dari beberapa tide gate.
Baik, Pak Bambang, ini di wilayah NTT mana saja yang merasakan gempa pada pukul 10 lewat 20 tadi, Pak?
Ya, kurang putus-putus, Bu, suaranya.
Pak Bambang, ini wilayah NTT mana saja, Pak Bambang?
Yang merasakan gempa yang terjadi pada pukul 10 lewat 20 tadi?
Halo Pak Bambang, apa masih bisa mendengar kami?
Ya, putus-putus suaranya, Bu.
Baik, saya ulangi pertanyaannya Pak Bambang.
Wilayah NTT mana saja yang merasakan gempa yang terjadi pada pukul 10 lewat 20 tadi, Pak?
Ya, jadi NTT di bagian utara itu di sekitar Maumere, ya, Flores itu.
Yang dekat sumbernya ya.
Itu umumnya mereka merasakan guncangan.
Namun kami belum mendapat informasi secara detail guncangannya seperti apa yang dirasakan di sana.
Baik, Pak Bambang, apakah sebelumnya BMKG sudah mendapat atau mendeteksi adanya gempa yang terjadi di sana, Pak?
Ya, wilayah-wilayah di sini memang ada gempa-gempa ya.
Cuma untuk gempa.
Gempa-gempanya tentunya gempa-gempa yang kecil ya.
Jadi hasil monitoring kami ya bukan hanya di NTT saja, di wilayah lain pun kita mendeteksi ada gempa-gempa.
Namun dengan magnitude yang kecil.
Baik, Pak Bambang, hingga sekarang bagaimana dengan keadaan gelombang laut di sana?
Dari hasil monitoring permukaan air laut yang kami peroleh sampai saat ini masih belum mengindikasikan ada perubahan.
Namun untuk lebih aman bagi masyarakat.
Untuk menghindari dulu daerah-daerah pantai di sekitar Flores Utara gitu ya.
Utara Flores. Ya.
Oke, Pak Bambang, bisa diulang sekali lagi wilayah mana yang harus mengantisipasi adanya tsunami, Pak?
Ya, Flores Timur bagian utara.
Jadi dia kondisinya adalah waspada, Pulau Sika, Sika bagian utara, dan Pulau Lembata.
Jadi dari hasil pemodelan, wilayah-wilayah tersebutlah yang harus diwaspadai.
Lalu nanti kita akan menghubungi kembali Pak Bambang Setio Prayitno untuk informasi lebih lanjutnya.
Terima kasih Pak Bambang sudah bergabung bersama kami.
Kami masih monitor terus.